Udah lama ngomong sendirinya.
Ada bang onderdilnya.
Oh, kirain berapa?
Ya udah kerjain dah.
Ya udah, sama ongkosnya 200.000.
Kok malah amat?
Om Pur selalu puasa.
Om, kalau ngomong.
Usah ngadep belakang. Kenapa? Bunga nggak tahan sama bau wangi kesturinya.
Kalau emang udah parah rusaknya.
Beli lagi aja.
Kata Bang Ojak.
Kalau masih bisa dibenerin gak usah beli lagi.
Tumben mak inget.
Ingat bilang oh seperti itu.
Mau pulang dulu.
Ada yang ketinggalan, Mak?
Nih. Terima kasih, Ampur.
Om Pur mendadak sariawan.
Kalau Om Pur ngomong, takut kamu kena wangi kesturi lagi.
Om Pur kena wangi kesturi.
Makanya.
Nya.
Lumpur habis sahur, gosok gigi.
ops di layar
Tukang ojek.
Ada komponen yang mesti diganti.
Saya mau tanya dulu.
Situ mau cari sendiri apa saya cariin?
Abang aja deh yang nyariin biar cepet kelar.
Oh yaudah, ntar balik lagi aja 2 jam lagi.
Kamu lihat Neng Rika?
Di rumahnya kali.
Nggak ada, Pur.
Saya terpisah sama Neng Rika di Tanah Abang.
Kejadian lagi, lu kepisah sama Rika.
Pur, kata bapak saya, kalau temen lagi kesusahan jangan diketawain.
Kalau kata bapak gue lain.
Kalau lu kepisah sama gebetan lu, jangan pulang dulu.
Iya ya. Pur, sampaikan ya salam saya buat bapak kamu.
Kok abang tahu?
Terus mixernya gimana?
Kok belum diapa-apain?
Ya abangnya masih nyari alat yang rusak.
2 jam lagi suruh balik.
Abang jangan tidur.
Nanti 2 jam lagi abang harus ke tukang servis.
Hahaha.
Mau ngajak main catur lagi.
Jangan GR kamu cuy.
Aku balik lagi ke sini mau numpang adem doang.
Mas Pur kenapa sih?
Dan yang ditegur cuma jawab.
Ih, Mas Pur kenapa sih?
CK CK CKK.
Buka masih jauh.
Belum juga 2 jam ah.
Masa mau nunggu 2 jam?
Ya orang kata abang suruh nunggu 2 jam.
Kalau abang nungguin di sono pasti kurang dari 2 jam.
Itu kamu bawa makanan buat buka puasa ya?
Mas Pur.
Ya.
Enak.
mas pur mau
Mau.
mas pur mau
mas pur mau
Dong.
Ih.
Ih.
the late jakarta
mengapa masih di sana
Banyak.
saat akhir parfumnya dari palembang
Ketika menelan.
Kelapa. Demikianlah siraman kolbu dari John Cemungut.
Ho. Bang, udah lama?
Lama di sini?
Udah lama ngomong sendirinya.
Ada bang onderdilnya.
Oh, kirain berapa?
Ya udah kerjain dah.
Ya udah, sama ongkosnya 200.000.
Kok malah amat?
Masa naik ojek gak bayar?
Ih, terus kenapa mukanya kayak yang kesel sama lapar?